Pengen jadi suami yang baik, Neng teh juga pengen jadi istri yang baik yang bantuin suaminya. Udah, biar Neng aja, Neng bisa kok.
Orang yang dari pagi sampai malam.
Ngurusin rumah, ngurusin anak.
Yang istrinya teh kerja cuma 8 jam sehari.
Akang bilang itu teh nggak tanggung jawab.
Saya jualan di Cikoneng, Pak Ustadz.
Di sini jarang yang belanja, Pak Ustadz.
Mungkin Allah nitipin rezeki saya.
Di Cikoneng, Pak Ustadz. Oh iya.
Tadi ada sumbangan dari hamba Allah, Pak Ustadz.
Untuk pembangunan masjid.
Belum tahu, Pak Ustadz.
Isi amplopnya belum dihitung.
Sunakim yang pegang.
Ya, gimana di
Udah ngehubungin Om Surya belum?
Sudah, tapi katanya zaman sekarang susah.
Jadi kamu tetap ditugasin di Ciraos selama 1 tahun, Nak.
Kamu dengar suara mama tidak? Halo?
Ternyata ada empat tingkatan.
Syariat, hakikat, torekat, marifat.
Baru tahu saya.
Cari ilmu yang lebih dalam lagi.
Belajar sampai liang kubur.
Kamu tahu artinya?
Belajar siang malam.
Belajar dengan keras.
Memompa semangat untuk terus belajar.
Orang yang mati dalam keadaan belajar.

itu mati syahid
Tapi Bapak jangan marah ya.
Oh, tanya yang banyak.
Sobri pengen tahu.
Cerita sebenarnya Maeros.
Biar Sobri tahu.
Apa manfaatnya buat kamu?
Kalau kamu tahu.
Apa mudaratnya buat kamu?
Kalau kamu tidak tahu.
Masa lalu Bapak tidak ada hubungannya.

Setiap orang punya cerita.
Cerita yang dia sendiri.
Yang ingin mengetahuinya.
Sobri kamar dulu, Pak.
Jangan lupa ngaji.
Sholat lima waktu.
Akang aja. Udah. Neng, ini teh kerjaan laki-laki. Neng teh kan udah capek ngurus rumah, ngurus Denny. Ya terus, kalau Kang Aceng, Kang Akum sama Kang Ido yang masak itu kerjaan perempuan.
Mereka mah beda atuh, Neng.
Mereka teh udah jadi perempuan, jadi istri, udah beralih fungsi.
Terus Akang yang dari tukang ojek jadi tukang cilok itu nggak alih fungsi emangnya?
Akang mah alih profesi atuh, Neng.
Kang, bilang aja Akang teh malu kan?
Akang tuh udah sadar sekarang kalau ternyata mereka itu benar, Akang itu salah.
Iya Kang, udah biar Neng aja yang bikin.
Jangan, Neng, Akang aja yang bikin ya. Akang aja.
Udah, biar Neng aja, Neng bisa kok.
Jangan, Neng, Akang aja ya. Akang yang buatnya.
Kang, kalau Akang pengen jadi suami yang baik, Neng teh juga pengen jadi istri yang baik yang bantuin suaminya.
Udah, biar Neng aja, Neng bisa kok.
Mah, Popon itu mah orangnya geeran.
Kalau tinggal di sini, yang ada kelayapan terus dia.
Enggak, aku udah ngomong sama dia.
Mah, denger ya.
Semua ini terjadi kan gara-gara suratnya Mas Suha.
Kapan sih Papa pernah genit sama perempuan lain?
Kan tidak pernah.
Tahu nggak? Mas Suha itu sebetulnya lagi kesel sama si Aceng gara-gara Aceng itu mata keranjang.
Dan lagi Mas Suha itu memang begitu, mah.
Kalau dia lagi marah sama satu orang, lagi kesel sama satu orang.
Sama si A gitu. B, C, D, E, sampai Z juga kenal semua.
Papa itu sama Debbie di rumah mah baik-baik aja.
Masa cuma gara-gara orang lain, informasi yang salah, gara-gara hoak.
Keluarga kita jadi seperti ini.
Kita kan nikah udah belasan tahun.
Seharusnya mah keluarga kita makin kuat.
Bukan jadi seperti ini.
Papa tuh sekarang malah jadi benci tau gak sama mama.
Jangan begitu atuh Aa.
Percaya sama orang lain, sama Mas Suha, bukan sama Papa.
Sebel pokoknya Papa, sebel.
Ya udah. Waalaikumsalam. Sebel tau nggak?
Bye.
Eh, anak bapak sudah bangun.
Iya, Febri mandi dulu ya.
Kamu kena cacar.
Kita ke dokter yuk.
Mumpung di puskesmas ada dokter.
Enggak, ini mah bukan cacar.
Palingan juga digigit nyamuk.
Itu berbahaya, demam berdarah.
Nyamuk Aedes mah gigitnya siang.
Febri digigitnya malam.